Halo, selamat malam. Pindah ibu kota jadi cita-cita banyak presiden Indonesia.
Wacana mulai dari Soekarno sang pendiri bangsa.
Sampai presiden yang mantan gubernur DKI Jakarta.
Semua merasa Jakarta sudah obesitas, lahan terbatas.
Namun terus diisi sampai kelebihan kapasitas.
Untuk menampung imajinasi mengenai kota yang sehat dan modern.
Rasanya memang wajahnya sudah tak lagi pantas.
Lantas pindah ibu kota ke bumi Borneo.
Akankah menyelesaikan segudang masalah?
Kita akan jawab dalam 1,5 jam ke depan.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas di balik impian pindah ibu kota.
Tidak punya data, tidak punya fakta.
Pokok masalahnya bukan masalah.
Ekonomi nggak bertumbuh.
Apa bahasa yang pas kira-kira?
Ya nggak tahu saya.
Terima kasih atas tepuk tangannya.
Karena saya seperti biasa tidak sendiri malam hari ini.
Sebelum kita mulai, saya mau kenalin dulu teman-teman saya.
Darah muda semua mahasiswa yang sudah menemani saya.
Veteran Jakarta.
Yang ini cuma beda satu dua angkatan sama saya.
Dari Universitas Indonesia.
Memang semangat, darah muda, darah Indonesia.
Kita awali dengan berita seputar serba-serbi pindah ibu kota.
Namanya program berita harus ada beritanya lah ya.
Kita akan mulai dengan serba serbi dulu.
Ini ada sebuah cerita, mau dengar cerita nggak?
Ya mau, kalau nggak mau kamu pindah sebelah ujung aja ya.
Alkisah, sebuah ibu kota.
Dulunya bernama Jayakarta.
Kemudian berubah menjadi Batavia.
Pusat Perdagangan Nusantara ini.
Tak pernah berubah.
Selalu di situ-situ aja.
Bosan nggak kalau di situ-situ aja ya?
Bosan ya kalau sama pacar yang itu aja juga bosan juga.
Harus ganti pacar setiap 3 tahun sekali mungkin.
Oke, tenggelam adalah salah satu ancaman bagi ibu kota.
Setiap tahunnya menjadi atau terjadi penurunan tanah 25 cm.
Imbas dari ekstraksi air tanah yang merajalela.
Jakarta juga dibangun di zona gempa.
Di lahan rawa.
Dekat pertemuan 13 sungai.
Sehingga membuat penduduknya memang rawan terkena bencana.
Serem gak sih kalau rawan bencana gitu ya?
Ayo kita pindah sama-sama yuk ke luar kota.
Oke, kalau begitu biar kita move on.
Ibu kota kita pindah saja.
Begitu kira-kira pikir presiden kita.
Ibarat akad nikah.
Jokowi turut meminta restu kepada para punggawa di parlemen sana.
Begini kurang lebih kata-katanya.
Kesempatan yang bersejarah ini.
Dengan memohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan meminta izin dan dukungan dari Bapak Ibu anggota Dewan yang terhormat.
Para sesepuh dan para tokoh bangsa.
Terutama dari seluruh rakyat Indonesia.
Dengan ini saya mohon izin untuk memindahkan ibu kota negara kita ke Pulau Kalimantan. Ibu kota yang bukan hanya simbol identitas bangsa, tetapi juga representasi kemajuan bangsa. Ini demi terwujudnya pemerataan dan keadilan ekonomi. Ini demi visi Indonesia maju. Indonesia yang hidup selama-lamanya. Itu dia. Ini kayak seperti kalau kamu pernah lihat lamaran kan, ada ini seperti lamarannya, tapi apakah lamarannya diterima atau enggak, itu urusan belakangan. Tergantung para wakil rakyat kita ya, namanya juga belum tahu. Tapi ada satu yang pasti sudah pasti sudah lama beredar. Ada pepatah dari negara.
Kurang lebih kata-katanya sini teman saya nih. No, kamu ngerti nggak kira-kira kata-katanya? Ya, kenapa kamu bawa? Tapi oke, kita akan cek dulu kata-katanya, kalimatnya apa. Kita cek, kita lihat, masukin ke Google Translate. Oke, keluar kata-katanya. Artinya dalam bahasa Inggris yang saya cari di Google Translate sebelum acara ini, ya pastinya ya, kalimatnya atau terjemahannya namanya now or never. Kesempatan pendek ya, padahal tulisannya panjang. Apa translatannya cuma now or never. Nah, ini memang kesempatan hanya muncul satu kali. Ini pepatah memang oke punya, muncul dan hits saat zaman dinasti Han Barat dan terkenal sampai ke seluruh dunia. Tapi ada beberapa atau benarnya juga sih. Mumpung Pak Presiden pidato pindah ibu kota, senator asal Kalimantan Timur mendorong agar ibu kota dipindah saja ke kampungnya. Caranya gimana? Kamu kepikir caranya gimana? Enggak usah, kamu memang kayaknya nggak bisa pindahin. Kita caranya gampang kalau kata Pak Kiai, cukup lewat doa saja. Allahumma ya Allah, ya Maha Agung, sekiranya pemindahan ibu kota negara Republik Indonesia itu ya Rabb, sebagai solusi yang terbaik untuk mengatasi berbagai kesulitan di ibu kota negara Kesatuan Republik Indonesia selama ini, maka mohon ya Rabb, bulatkan.
Tekad para pemimpin kami, para pejabat lembaga tinggi negara, para alim ulama, para cendekiawan.
Para cerdik pandai masyarakat, khususnya untuk memindahkan di Provinsi Kalimantan Timur sebagai.
Ibu Kota Negara Republik Indonesia. Itu kalau kata pepatah Maduranya, doa titipan konstituen.
Saya mau berdiri tapi bukan mau berdoa karena supaya nggak pegel aja ya, ada variasi. Oke.
Doa ini disiarkan ke seluruh Indonesia, semua rakyat Nusantara bisa menyaksikannya di layar kaca.
Dan didengar oleh para petinggi negara. Bagi masyarakat Kalimantan, berita ini adalah angin.
Segar untuk mereka. Mungkin dalam hati mereka berujar, "Bye Jakarta." Gimana?
Enggak kembali kalau zaman now-nya Jakarta bye. Coba saya gimana? Jakarta? Bye. Oke, padahal udah diganti sama
Produsernya ya. Oke, kapan lagi bisa lihat orang ibu kota mudiknya justru ke Jakarta, ya nggak?
Orang ibu kota mudiknya ke Jakarta, gimana biasanya orang keluar kota mudiknya ke Jakarta ya gitu kan.
Oke, kapan lagi juga bisa lihat orang habis mudik terus bawa saudaranya ke Kalimantan, ya nggak? Agak.
Aneh memang ya, tapi ya harus jawab iya aja ya karena disuruh produser. Oke. Kalimantan Timur telah
Ambil panggung duluan. Pembacaan doa dianggap tuah dan penegasan, padahal kan memang cuma harapan.
Dan begitulah pembacaan doa Kiai Idris langsung mendapat sambutan, bahkan dianggap sebagai tanda-tanda.
Provinsinya Kalimantan Timur begitu ya. Itu namanya tanda-tanda doa semuanya.
Berkumpul jadi satu ya. Meski dianggap tanda-tanda pindahnya ibu kota ke Kalimantan Timur masih.
Sedikit tanda tanya, belum ada bocoran di mana memang lokasi persis yang sahih dan meyakinkan.
Akan dibawa ke mana ibu kota Indonesia? Tapi saya mau tanya para penonton, apakah mereka punya bayangan?
Dan apa namanya aspirasi kira-kira lebih bagus dipindah ke mana? Kamu yang merah nih anggota partai?
Bukan kan? Oke, kamu punya ini nggak impian atau punya saran nggak kira-kira pindah ke mana ibu kota?
Bojong mungkin. Bojong ya, oke. Wajah kamu wajah warga Cilebut soalnya ya. Jadi Bojong memang cepat.
Ya, tepuk tangan untuk teman kita dong ya. Bojong lumayan. Dari Jakarta setengah jam naik kereta dan biayanya.
Nggak mahal. Oke, kita tanya yang mungkin terlihat dari wajahnya punya masa depan lebih baik ya dari.
Kamu. Oke, kamu ada aspirasi di mana? Saran. Mungkin Nusa Kambangan. Nusa Kambangan. Serius? Kenapa?
Kenapa? Supaya anti mainstream lah. Supaya anti mainstream ya, inilah anak milenial zaman now. Alasannya.
Anti mainstream. Tapi inilah alasan kenapa Presiden Jokowi atau lokasi ibu kota itu nggak dijadiin.
Sayembara ke rakyat jelata seperti mereka nih ya. Rakyat-rakyat ini idenya ngaco gitu ya. Kadang-kadang.
Suka liar. Masa ibu kota pindah ke Nusa Kambangan? Kalau pindah ke sana sih napi-napi kelas dewa.
Bisa sombong dengan menyandang status sebagai napinya ibu kota. Keren kan napi ibu kota meskipun.
Di Nusa Kambangan. Oke. Ya, oke, nggak begitu lucu tapi nggak apa-apa lah ya, harus ketawa.
Hahaha. Kalimantan Timur kabarnya sudah dipilih oleh Pak Jokowi. Semangat.
Membara Gubernur Kalimantan Timur memang luar biasa. Kita dengar semangatnya.
Persaingan-persaingan dari mana pun. Ya. Dan kita jangan letoy. Oke, sebentar, sebentar.
Jangan tepuk tangan dulu, emang kamu ngerti ya kan? Saya tanya ya ke kamu semuanya. Tadi kira-kira.
Dengar nggak Pak Gubernur ngomong apa? Enggak, dengar nggak? Kalau nggak dengar saya juga nggak begitu paham.
Kita dengar lagi Pak Gubernur ngomong apa.
Dan kita jangan letoy dalam hal bersemangat. Mantap Pak Gubernur. Kita dengarkan lagi tadi kata-katanya.
Kata-kata Gubernur Kalimantan Timur adalah penambah energi bagi kami kaum-kaum muda yang haus akan.
Harapan penerus bangsa. Tepuk tangan dong untuk Pak Gubernur Kalimantan Timur, Pak Isran Noor. Walaupun
Saya juga agak bingung sebenarnya apa maksudnya ya, tapi tetap aja petikan kalimat dahsyat Gubernur.
Kaltim menjadi quote of the day kami hari ini. Siapa dan bagaimana kalimatnya kita perjelas? Coba tunjukkan.

tunjukkan nah oke saya bacakan untuk anda

dalam hal bersemangat wah

iens kitakich traded bersemangat mungkin

Maksud dibalik kalimat itu ya.
Pak Isran memang adalah pemuas dahaga bagi kebutuhan motivasi kita semua.
Semenjak Mario Teguh memang jarang muncul di layar kaca.
Petuah semangat dari Gubernur Kalimantan Timur memang bukan bualan.
Optimisme beliau ada di level Brahmana.
Tapi tenang aja.
Rasa-rasanya Kalimantan Timur.
Tapi yang pas baca doanya kan ada, Pak.
Artinya doanya terwujud sudah lah. Doa.
Doanya sudah dilaksanakan. Sudah dilaksanakan.
Tapi itulah tanda-tanda.
Ya, begitulah harapan rakyat Kalimantan Timur.
Ada doa, ada harapan.
Tadi gubernurnya juga bilang jangan leto dalam bersemangat ya.
Nampaknya kayaknya bakal jadi kenyataan.
Ada provinsi lain di Kalimantan yang mungkin tidak menjadi pilihan.
Kita harus tetap menjalin persatuan dan kesatuan.
Mirip tagline TV plat merah yang ngetop di tahun 90-an.
Lagi pula kita harus sungkan sama dua kota lain yang pernah jadi ibu kota negara.
Kamu tahu di mana?
Bukit Tinggi dan Yogyakarta.
Kamu merah betul kamu ya.
Jasa dua kota ini perlu dicatat dalam ingatan meski kisahnya ibarat kekasih yang kembali ke pelukan mantan.
Dua kota ini hanya jadi persinggahan.
Tapi sejarah mencatat jasa jasa Kota Bukit Tinggi dan Yogyakarta dalam perlawanan Indonesia untuk melawan penjajah.
Wacana pindah ibu kota juga isu lama.
Ini wacana yang sudah digosipi rakyat dari zaman Orde Baru dan Orde Lama.
Kalau nggak percaya kita tanya sama wakil rakyat kita.
Jadi ini kan bukan gagasan baru.
Ini gagasan sudah ada dari zaman Bung Karno.
Pak Harto juga sudah menggagas waktu itu rencananya pemindahan ibu kota ke wilayah Bogor Timur.
Di Jonggol dan sekitarnya.
Yang saya kira itu jauh lebih memungkinkan ya secara infrastruktur dan sebagainya.
Atau di wilayah mana yang lebih dekat yang infrastrukturnya sudah jadi.
Dari zaman Bung Karno sampai zaman Presiden Jokowi.
Tentu saja pindah ibu kota harus selektif.
Seselektif ibu-ibu dalam memilih calon mantu.
Ini pesan untuk para ibu-ibu ya yang ingin segera mendapatkan mantu.
Ini bagus nih calon mantu ya.
Iya dong, ini kan bukan perkara murah.
Banyak pihak yang bertanya.
Duitnya dari mana?
Hal ini digoreng oleh media jadi trending berita.
Lalu menjadi sengkarut.
Ya hype-nya sih kira-kira 11-12 lah.
Dengan yang ada di Garut itu ya.
Oke, udah nonton belum saya sih?
Nggak, belum nonton.
Dan diharapkan jangan nonton ya.
Apalagi nyebarin ya.
Kamu bisa kena undang-undang.
Pemindahan ibu kota tak lepas dari pro kontra.
Kritik juga berdatangan untuk pemerintah.
Ini yang menurut saya penting harus kita kaji.
Karena target-target kita, terutama target pertumbuhan.
Yang ditetapkan oleh pemerintah sendiri bersama dengan DPR.
Kan 5 tahun ini hampir tidak ada yang sesuai dengan target.
Atau tercapai sesuai dengan target.
Selalu di bawah target.
Bang Fadli memang betul.
Penonton, tapi lumayan lah ya.
Daripada nggak ada sama sekali namanya pertumbuhan ya.
Coba kita bandingkan dengan kinerja anggota parlemen.
Berdasarkan dari info dari ICW.
Yang berhasil disahkan dari total target prolegnas.
Nah sekarang mau tahu nggak biayanya?
Kurang lebih ada 343,4 miliar rupiah saja per tahunnya.
Coba kita bandingkan dengan biaya bangun ibu kota baru.
Untuk membangun pusat pemerintahan baru.
Selama 5 tahun ke depan, artinya sampai kota itu berfungsi.
Kira-kira mencapai
Di mana APBN perannya seperti yang saya sampaikan dalam press conference terakhir.
Itu adalah sekitar 93 triliun.
Dan itu pun kita tidak akan mengambil sumber penerimaan APBN murni.
Yang berasal dari pajak dan PNBP yang biasa.
Tapi sumber pembiayaan APBN-nya ini nanti akan didorong dari yang namanya kerjasama pemanfaatan aset.
Baik aset yang ada di wilayah.
Ibu kota baru, pusat pemerintahan baru, maupun aset yang ada di sekitar Jabodetabek.
Kira-kira kalau lokasi ibu kota baru ketahuan, pasti maklar tanah jadi perebutan ya nggak sih?
Nah, apalagi spekulan.
Jangankan tanah, akar bajakah yang masih dalam penelitian saja langsung dicari buat barang dagangan.
Bagi para spekulan, apa pun bisa jadi cuan.
Lalu bagaimana caranya supaya tanah calon ibu kota tidak dijadikan objek dagang demi
Keuntungan? Pak Menteri punya jawabannya.
Area yang akan menjadi pusat pemerintahan baru adalah area yang sudah dikuasai oleh pemerintah.
Apakah itu pusat, daerah, atau paling jauh BUMN.
Jadi tidak ada nantinya proses apakah akuisisi lahan, ganti rugi atau segala macam.
Jadi kalau mereka mau berspekulasi tapi tidak tahu lokasinya, ya itu resiko mereka sendiri.
Kan kita hanya fokus pada lokasi yang sudah dikuasai pemerintah.
Jadi tidak akan ada jual beli tanah.
Oke, kita tinggalkan serba-serbi ibu kota.
Lalu pertanyaan paling prinsipil.
Apa sebenarnya urgensi pemindahan ibu kota ini dan bagaimana pemerintah Indonesia mempersiapkan hal ini?
Kita akan berdiskusi dengan Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro.
Usai jeda, tetap di Kupas Tuntas.